Bus pariwisata dari Jakarta menabrak 4 orang pejalan kaki di Kabupaten Toba, Sumatera Utara.
Dua orang meninggal dunia dan dua orang lainnya mengalami luka berat.
Awalnya, bus pariwisata Big Bird dari Jakarta melaju dari arah Tarutung menuju Jalan Lintas Umum Medan.
Membawa 25 orang penumpang.
Diduga mengantuk menabrak 4 orang pejalan kaki.
Di Jalan Pasar Lumbajalu, Toba, Saudara.
Akibat peristiwa ini, dua pejalan kaki meninggal dunia.
Sementara dua orang yang mengalami luka berat dirawat di rumah sakit setempat.
Badan bus pariwisata Big Bird asal Jakarta yang terguling usai menabrak empat pejalan kaki.
Langsung dipindahkan dengan cara ditarik dengan truk.
Dibantu beramai-ramai oleh warga sekitar Pasar Lumban Jalu Toba, Sumatera Utara.
Sementara sopir bus pariwisata dibawa ke Mapolres Toba.
Satu unit mobil bus Big Bird dari PT Big Bird Pusaka.
Dengan nomor polisi B 7798 DAA. 7798 DAA.
Dan pada saat itu sopirnya mengantuk sehingga hilang kendali.
Dan menabrak pejalan kaki yang berjalan.
Informasi sementara, 2 orang meninggal dunia.
Dan dua orang lagi mengalami luka berat, sudah dilarikan ke rumah sakit.